Ya, banyak kisah inspiratif tentang sedekah, banyak pula cara untuk bersedekah kepada sesama manusia.
Ya, namun kisah tentang Sulaiman Al-Rajhi ini seorang miliarder ahli sedekah yang membangun dan juga mewakafkan
Masjid terbesar ketiga di Arab Saudi untuk ibundanya ini begitu menyentuh hati.
Sesungguhnya sedekah seorang muslim itu memanjangkan umur dan mencegah dari mati dalam keadaan buruk atau su'ul khotimah.
Allah akan menghilangkan darinya sifat sombong, kefakiran dan sifat bangga pada diri sendiri.
Jika sedang berada di Mekah, sempatkan diri untuk mengunjungi Masjid Aisyah Al-Raji di distrik Rabwah.
Masjid yang mampu menampung hingga 18.000 jemaah ini merupakan masjid terbesar ketiga setelah Masjidil Haram dan Masjid Nabawi.
Masjid ini dibangun oleh konglomerat kakap asal Arab Saudi bernama Sulaiman Al-Raji.
Dan diresmikan pada 2017.
Kesan megah dan mewah tampak dari setiap detail masjid seluas 60.000 meter persegi ini.
Di Masjid Aisyah Al-Raji terdapat berbagai sarana pelayanan masyarakat.
Seperti pusat pemandian dan pengurusan jenazah, auditorium untuk seminar dan ceramah agama, dan perpustakaan berisi lebih dari 40 ribu jenis buku.
Di masjid ini juga tersedia tempat tinggal bagi para penuntut ilmu.
Yang datang dari luar kota untuk mengikuti berbagai kajian Islam.
Ada kisah inspiratif dari Sulaiman Al-Raji.
Ia adalah seorang miliarder dermawan yang juga seorang ahli sedekah.
Awalnya dia berasal dari keluarga yang tidak mampu.
Namun berkat kegigihannya, bisnis yang dikembangkan maju pesat.
Salah satunya di bidang perbankan.
Ia merupakan pendiri bank Islam terbesar di dunia yang ia namakan.
Bahkan, majalah Forbes menobatkan Sulaiman Al-Rajhi sebagai orang terkaya ke-120 di dunia dan keempat di Arab Saudi.
Dengan kekayaan mencapai 7,7 miliar dolar Amerika.
Tak seperti orang pada umumnya, di puncak kesuksesannya, pria dermawan dan ahli sedekah ini mewakafkan seluruh hartanya dan kembali memilih hidup sederhana.
Kini usianya hampir seabad.
Yakni 97 tahun.
Dalam usia sangat senja ini, ia semakin dekat dengan masjid dan semakin mencintai sedekah.
Masjid Aisyah Al-Raji merupakan tanda bakti dan cintanya kepada sang ibunda.
Sehingga diwakafkan atas nama ibundanya, Aisyah.